Mon, ada kuaci, Mon.
Buat saya. Nggak beli yang lain lagi? Ah, enggak ah. Enakan kuaci, dimakannya lamaan lagi. Tos. Lu mau minum
Apa? Minum teh, Pok. Teh manis, teh coklat, apa teh susu? Kepengennya sih teh coklat campur susu.
Tapi teh pahit aja deh. Gare-garenya begini. Dulu tuh kan ceritanya orang tuanya si Mama tuh.
Datang ngelamar ke rumahnya si Fatime. Tapi gua rasa tuh orang tuanya si Fatime tersinggung tuh.
Tersinggung bagaimana, Nyak? Ya bagaimana kagak mau tersinggung, coba aja lu pikirin ya. Orang
Tuanya si siapa itu namanya tadi gue lupa. Fatime. Orang tuanya si Fatime. Ya Allah, itu nanyanya yang
Boten-boten aja macem-macem yang ditanya. Lu mau tahu apa yang ditanya? Nanya apanya? Ya ampun, Mun.
Dia nanya begini, Mun. Katanya emangnya si Mamat jebolan dari mana itu sekolahannya? Gitu. Terus
Lagi katanya kalau misalnya nanti mau ngelamar, bawa-bawaannya apa tuh? Kata gitu. Terus lagi kalau
Misalin, nanti jadi nih katanya.
Kita ngawinin. Saya mintanya dikeriainnya, dipestainnya katanya di hotel, hotel bintang.
Berapa tuh? Kalau nggak salah bintang 16 apa gitu. Iya. Oh. Ya pokoknya secara halus nih ya, dia nolak deh.
Gitu. Itu kan kalau begitu namanya nyakitin, bener nggak, Mun? Betulnya. Kasihan ya Bang Mamat.
Oh. Ntar Nyak, kalau Ain dilamar orang, Nyak kayak gitu nggak? Kayak emaknya si Fatime tuh.
Beres urusannya. Oh. Cuman nih kalau misalnya boleh saran, ya gak? Namanya orang tua kan.
Wajar ya kalau kasih saran ya. Oh, saran enyak sih kalau cari calon laki itu.
Yang udah kerja supaya hidup lu kagak belangsak banget begitu. Syukur-syukur sih kalau bisa.
Berangkatin nyak naik haji gitu. Doain aja lah, Nyak. Mudah-mudahan sih ayah dapet laki ustad.
Oh, kalau soal ngedoain sih jangan khawatir ramenya. Setiap saatnya doain buat anak, ya.
Ini mah Assalamualaikum. Salam.
Mon, ada kuaci, Mon.
Saya. Nggak beli yang lain lagi? Ah, enggak ah. Enakan kuaci, dimakannya lamaan lagi.
Lu mau minum apa? Minum teh, Pok. Teh manis, teh coklat, apa teh susu?
Teh coklat campur susu. Tapi.
Teh pahit aja deh ah. Ya ampun, Cos. Lu jadi manusia pelit amat sih. Emang lu kata
Itu yang namanya duit dibawa mati ya, Pe? Kagak sih, Pok. Ayo kumpulin, Pok, duitnya. Bakal apaan? Ya.
Mpok, yang nggak tahu aja. Paling bakal kawin, iya. Kalau ada yang mau, Pok. Ah, gua masuk dulu, gua gerah deketin lo. Bokeh. Ini Bang Moncos, kuacinya. Makasih, Mun ya. Ih, genit ih Bang Moncos. Mumun. Cos! Mancos! Gonggo datang. Cos? Ngapain lo kemari? Lah kamu ngapain? Mau ngaku.
Kalau mau korek kuping pakai bulu ayam. Sana pulang lo. Tadi marahin babel.
Lagi. Apalagi Bang Mama tahu loh, bisa berabe lagi. Kamu aja yang pulang. Aku kan juga butuh ngasuh. Sebentar.
Gue mau ngobrol dulu sama Mumun. Aku juga. Ikut-ikutan aja lo ah. Biarin tocos. Cos. Nih, teh pahitnya.
Masya Allah. Lu ngapain lu pagi-pagi udah berduaan di sini, ha? Mau beli, cari. Beli, cari, cari.
Apa? Cari beli, Bu. Iya, ilah ilah si Polo ngomong belibet begitu udah kayak kaset kusut. Cari beli, cari beli.
Mau beli apa? Beli korek kuping, Bu. Masya Allah, heh, di sini nggak jual korek kuping. Ada juga.
Ke mana si Polo sama si Moncos ya? Di kios kembang nggak ada, di kandang kambing nggak ada.
Jangan-jangan dia di sana nih. Iya. Nih, Mas Polo. Makasih ya, Mo.
Enggak, nanti lakinya jajan di luar lagi.
ni dari dasar
Nggak masuk. Hahaha. Mon, mau ngomong, kok nggak pernah ada yang ngapelin? Jadi abang, bagaimana mau
Pelin sih. Punya pacar juga belum. Mon, Mas Polo belum punya pacar. Bohong, Mon. Polo pacarnya sabrak-abrak di
Jawa. Kalau Bang Mancos belum punya, Mun. Fitnah, Mun. Sumpah toh, Mun. Mas Polo belum punya pacar.
Kok. Alah, lu ngaku aja lo. Pakai nggak ngaku lo, pura-pura nggak punya pacar. Ya kalau nggak punya pacar,
Celengannya udah banyak. Ntar Mumun abang beliin rumah. Jangan mau polo. Mancos, Polo.
Nganu be. Nganu moncos.
Kagak, Be. Lagi istirahat, Be. Pinter lo pada ngejawab.
Cepat pada pulang. Lo gue bayarin nih. Maimun. Makasih, Bang.
Nyak, besok hari Minggu, ayo mau ikut main gambang ame Bang Jantuk. Boleh ya, Nyak?
Apa? Lu mau main gambang? Apa kagak ada kerjaan lo? Kagak. Kagak bisa. Ah, Nyak, ayo kan udah latihan. Masa bodoh, mau udah latihan.
Kek, apa kek, pokoknya gua kagak mau tahu. Lu kagak boleh ikut. Anya sih ah, suka tega sama anak.
Mendingan lu ajakin si Titin main kemari. Main rujak-rujakan lagi kek, apa kek. Biar dia.
Lame-lame bisa deket sama si Mamat. Eh kan, nya gitu sih. Suka bikin malu. Emangnya ayah mah comblang. Ya Allah.
Oh, bukannya begitu. Apa lu kagak seneng lu lihat abang lu buru-buru kawin? Hah? Biar kagak seharian.
Dia pelukan melulu ame kambing. Ya iya sih, Nyak. Tapi kalau cari orang diadu-aduin gitu, udah kagak.
Zamannya, emangnya ayam. Gak mungkin orang jatuh cinta terus cepet-cepet kawinnya. Lagian Titin kan
Teman aye masih SMA. Kalau dia pacaran juga dia cari seumuran sama kita-kita.
Ini nyak mau diamprokin sama Bang Mamat yang udah telat. Mana dia mau.
Mah, gimana tuh kabarnya si Tommy? Cowok lu? Biasa-biasa aja. Anget-anget kuku.
Anget-anget kuku. Gimana? Sebentar anget, sebentar dingin. Bisa aja. Tapi
Macan, gak mau anaknya pacaran. Udah deh, ah, bantuin gue ah.
Udah sini aja duduknya.
Heeh, di sini ademan.
Aduh, agak-agak panas juga deh hari ini.
Ah, gila lu. Bukannya.